Inilah keributan yang terjadi di RSUD Gunawan Mangunkusumo Ambarawa, Jawa Tengah. Seorang
Keluarga pasien COVID-19 yang meninggal dunia marah karena tidak diizinkan mengambil gambar.
Proses pemulasaran jenazah. Padahal pihak rumah sakit telah menawarkan untuk membantu mengambil
Gambar. Penolakan tersebut memicu keributan antara kedua pihak dan mengakibatkan dua orang tenaga
Kesehatan terluka oleh gunting yang dipegang keluarga pasien. Saat diamankan di Polsek.
Ambarawa, pelaku mengaku khawatir jenazah keluarganya salah urus akibat termakan informasi.
Hoax tentang kabar pengambilan organ milik jenazah COVID. Sabtu siang, keluarga pelaku dan pihak rumah
Sakit telah melakukan mediasi dan sepakat menyelesaikan masalah tersebut secara kekeluargaan.
Meski kasus ini tidak dilanjutkan ke jalur hukum, Persatuan Perawat Nasional Indonesia Jawa
Tengah menyayangkan insiden tersebut. Prihatin tentu ya dengan situasi ini, tapi yang tidak.
Boleh dilakukan adalah apa pun bentuk kekerasan terhadap tenaga medik itu pelanggaran hukum.
Inilah video amatir pemukulan pasien COVID-19 di Desa Narumonda 4.
Kecamatan Narumonda, Kabupaten Toba pada Kamis 22 Juli lalu.
Awalnya korban berinisial SS ini menjalani isolasi di rumah singgah yang disediakan pihak desa.
Namun pria 45 tahun tersebut keluar dari tempat isolasi karena tidak ada penerangan dan kekurangan makanan.
Ia kemudian membuat keributan dengan warga sekitar yang berujung pemukulan.
Setelah diamankan, pasien tersebut dibawa ke Rumah Sakit Umum Porsea tapi kembali melarikan diri.
Kami datang bersama dari Polsek Silaen untuk menghimbau untuk isolasi mandiri.
Dan sudah dilakukan, rupanya adalah sedikit mungkin trouble di desa.
Sehingga kemarin hari Jumat kami bawa ke Rumah Sakit Persea.
Apotik, udah ini diperiksa, setelah diperiksa, udah ini dibilang corona gitu.
Sudah ini dibawa pergi ke Sianipar, diisolasi di Sianipar.
Setelah itu nggak tahu kenapa, gara-gara udah ini keluar, udah ini kayak dibikin, dia dipukul, diikat, diseret di jalan.
Pihak keluarga menyayangkan insiden pemukulan yang dilakukan warga tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.